Indonesia tengah mengalami pandemi COVID-19.
Dan kita harus menjaga diri agar tidak tertular.
Caranya dengan rajin mencuci tangan dan juga memakai hand sanitizer.
Tapi saat ini, hand sanitizer menjadi barang langka.
Yang mengakibatkan munculnya hand sanitizer palsu.
Dan harganya yang melambung tinggi.
Hati-hati, barang palsu beresiko membahayakan konsumen.
Dan produsen akan terjerat hukum pidana.
Lalu, bagaimana caranya agar tidak tertipu dengan hand sanitizer palsu?
Teliti kemasannya sebelum membeli.
Yang efektif mampu melawan virus dan juga mengandung moisturizer.
Agar tangan tidak iritasi.
Cek produk asli di akun sosial media resmi dan juga situs web resmi.
Ingat, jangan menimbun, apa pun alasannya.
Agar hand sanitizer tidak menjadi barang langka dan harganya akan tetap normal.
Jangan salah pilih agar tangan tetap bersih dari kuman dan virus.